Alah, gayanya aja pakai jilbab udah kayak ibu hajah.
Padahal tetap aja ngumpetin lelaki dalam rumah.
Eh, Bu Rena, ke mana aja nih baru kelihatan?
Ya di rumah aja.
Kirain Bu Rena keluar kota.
Kemarin waktu anaknya Bu Siska meninggal.
Bu Rina nggak kelihatan.
Eh, lagian apa sih hebatnya?
di dunia pian
Mau pindahan, Wit?
Iya, Bu Ima.
Saya mau pulang kampung aja.
Di sini udah gak nyaman buat saya.
Loh, kerjaan kamu gimana, Wit?
Saya udah berhenti, Bu.
Maaf Bu, saya mau ngangkutin barang lagi.
yang beli ramos
Emangnya dari mana ya, Bu? Gosip kalau Widya punya anak di luar nikah itu berasal?
Kata Bu Darmi, dari istrinya Pak RT, Bu Rena.
Masya Allah, dia lagi, dia lagi.
Ikhlaskan Andi, Siska.
Kalau Siska nggak bawa Andi ke sini.
Bi, Siska benci sama Bu RT itu.
Kamu gak boleh ngomong kayak gitu.
Semua ini sudah kehendak Allah.
Ajal Andi memang sudah waktunya.
Kalau bukan karena Bu RT.
Pasti ada penyebab lain yang merenggut nyawa Andi.
Biar baju itu Bibi sumbangkan ke anak yatim piatu ya.
Biar baju yang satu ini Siska simpan.
Siska mau bawa ke Kalimantan.
Baju yang lain gak apa-apa Bibi sumbangkan.
Dia janji mau nganter kamu ke bandara.
Siska siap-siap dulu.
sini kita lihat dia
masih ada yang ketinggalan
Hah? Gak salah. Ya ampun. Pak. Pak.
Itu di depan.
Itu Bu Siska sama lelaki muda.
Ya biarkan sajalah, Bu.
Mungkin itu keluarganya.
Dia kan baru saja berduka.
Itulah, Pak. Udah tahu dia baru berduka.
Aduh, kok sempet-sempetnya ya dia senang-senang sama lelaki muda.
Aduh, bikin malu warga kita kan.
Udahlah Pak, usir dia dari sini.
Apa susahnya sih?
Bu, ibu ini aneh ya.
Kayak nggak pernah ngeliat orang naik mobil aja.
Udah, sekarang ibu tidur.
Jangan ngurusin orang terus.
Lama-lama nanti ibu bisa stroke.
Pak, kenapa sih Bapak nggak pernah mau dengar omongan ibu? Ih.
Ya udah sana tidur.
Kamu gak ke sini.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Enggak, Ma.
Ya udah, nanti hati-hati kalau bawa mobil.
Jangan ngebut ya.
Gak sadar Mama.
Tau-tau udah gede aja.
Siapa tuh perempuan?
Bisa keluar dari rumah Bu Siska.
Sama lelaki lagi anak muda.
Ih, ini gak boleh didiemin ya.
Dan membahayakan Pak RT suami gue.

kamu selesai bangun besok

Ibu tuh siapa Bu Siska sih?
Nama saya Hajah Nuraini.
Siska minta saya menempati rumahnya.
Karena dia pindah keluar kota.
Baru tadi malam, Bu, berangkatnya.
Pasti gara-gara anaknya meninggal kan?
Jadi dia pengen hidup dengan bebas.
Pakai alasan tugas keluar kota.
Bilang aja dia pengen cari lelaki.
Hah, hari keneh.
Ibu siapa ya?
Kalau jadi warga baru.
Lapor dulu dong ke RT.
Jangan main selonong aja masuk rumah.
saya belum selesai
saya belum selesai
Sempat lapor sama Pak RT.
Ibu tuh tinggal sama siapa sih di sini?
Saya sendiri, Bu.
Keponakan sama bibi.
Sama-sama janda hidup sendiri.
Pergi cari lelaki untuk bersenang-senang.
Pelukan sama lelaki anak muda.
Ih, atau malu deh ibu.
Ibu jangan sembarangan.
Saya dan keponakan saya.
Tidak seperti yang Ibu tuduhkan.
Udah deh, Bu.
Pokoknya denger ya.
Warga di sini semua baik-baik.
Semua dilarang untuk berbuat mesum.
Terus jangan lupa ya.
Benar kata Siska.
Kalau tinggal di sini.
Harus tahan sama Bu RT.
Pakai jilbab udah kayak ibu hajah.
Padahal tetap aja.
Ngumpetin lelaki dalam rumah.
Ke mana aja nih baru kelihatan?
Ya di rumah aja.
Kirain Bu Rena keluar kota.
Kemarin waktu anaknya Bu Siska meninggal,
Bu Rina nggak kelihatan.
Apa sih hebatnya?
Anak seorang pembunuh sampai dilayat.
anak seorang pembunuh sampai ke rumahnya
Keluarga. Duh.
Gak kebagusan deh.
Mendingan ikut adem-adem di rumah.
Yang benar, Bu Rena.
Kasian deh kalian bertiga nggak tahu ya.
Andi itu bukan anak kandungnya Siska.
Nah, kakaknya Bu Siska itu.
Udah meninggal juga.
Dibunuh tuh sama suaminya.
Nah, suaminya itu kan jadi bapaknya si Andi.
Nah, Ani jadi anak seorang pembunuh.
Ih, siang-siang kalian bertiga ngerumpi aja ngegosip.
Gak bagus, dosa tahu.
Aku minta body lotion yang biasa aku beli dong.
Ya udah deh, Bu Rena.
Kami permisi dulu ya.
Permisi, Bu RT.